Sejumlah titik api bermunculan di lahan gambut Jalan Mahir Mahar, Kelurahan Kereng Bangkirai, Kota Palangkaraya, Sabtu sore.
Kobaran api yang membakar semak belukar juga menjalar mendekati permukiman penduduk.
Selain warga, petugas gabungan yang tiba di lokasi juga dibuat panik berupaya memadamkan api.
Petugas mengandalkan sumur bor warga dan truk tangki air untuk menghalau api agar tidak menjalar ke perumahan dan tower telekomunikasi.
Jadi sedang melewati jalan lingkar luar, tiba-tiba kita melihat ada kobaran api dengan situasi mendekat dengan tower, dan itu sangat membahayakan.
Apalagi api terlalu besar, sehingga kami langsung mengambil tindakan.
Kebakaran hutan yang masih terjadi hingga Minggu pagi membuat level kualitas udara tidak sehat.
Warga yang beraktivitas di luar rumah diwajibkan menggunakan masker untuk mencegah penyakit ISPA.
Upaya pemadaman kebakaran Gunung Lawu di Kabupaten Karanganyar terus dilakukan tim Satgas Gabungan Minggu siang.
Salah satunya dengan waterbombing menggunakan helikopter.
Heli melakukan pemadaman di titik api yang sulit dijangkau oleh relawan.
Sementara air diambil dari Embung Banyukuwung, Desa Anggrasmanis.
Hingga hari Minggu, luas lahan yang terbakar sudah mencapai
Kita sudah usahakan mulai jam 12 tadi, pesawatnya sudah di sini, kita isi BBM langsung naik.
Dari hasil pemetaan tim gabungan, saat ini terdapat 29 titik api yang kebanyakan berada di lokasi jurang yang terjal.
Tim Liputan CNN Indonesia.